Di seri ke-9 balap Formula E yang digelar di Jakarta,
Mitch Evans sukses keluar sebagai yang tercepat dan mengalahkan pembalap dari tim DCT Cheetah.
Vergne yang memulai balapan dari pole position pun harus puas di posisi kedua.
Sementara di urutan ketiga ditempati oleh Edoardo Mortara, pembalap dari tim Rocket Factory.
Selain cuaca panas yang dianggap sebagai tantangan tersendiri,
Para pembalap ini juga menilai kondisi sirkuit di Ancol dan sambutan para penggemar otomotif di Jakarta.
Sebagai suatu hal yang luar biasa. The first winner of the Jakarta E-Prix means a lot. The whole event's been great. The support is fantastic.
Passionate. The track layout's great, so I can't wait to come back next year. The weather for me, and I think for a lot of us, is difficult. I mean, I've been in humid conditions before, but when you're driving, it's you're obviously coping with a lot of stress and stuff. It takes a lot out of you, but we're just able to manage it, and very happy for that. Selain dihadiri Presiden Joko Widodo,
Ajang Formula E yang berlangsung pada Sabtu 4 Juni kemarin ini juga dihadiri oleh sejumlah tokoh politik.
Salah satu momen jarang yang tertangkap adalah saat Presiden Joko Widodo.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Ketua DPR Puan.
Mengutip dari cnnindonesia.com.
Foto yang didokumentasikan oleh Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin ini.
Menunjukkan ketiganya menonton balapan mobil listrik itu di Royal Bucks Circuit.
Mereka hadir sejak balapan belum dimulai.
Terlihat juga dalam foto.
Ketua MPR Bambang Soesatyo.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno yang duduk di sebelahnya.
Pejabat lain yang juga menonton.
Formula E di lokasi tersebut adalah
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Dan Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.